Kita ke informasi pertama, Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman melakukan monitoring evaluasi Pilkada 2020.
Di sejumlah TPS di Tangerang Selatan.
Ia mengatakan berdasarkan pengamatan jalannya pemungutan suara hari ini sudah sesuai dengan protokol kesehatan.
Ketua KPU Arief Budiman mengunjungi 3 TPS di Kecamatan Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Yaitu TPS 23, TPS 01, dan TPS 30.
Ia didampingi Wali Kota Tangerang Selatan Airin Rachmi Diany dan Sekjen Kemendagri Muhammad Hudori.
Menurut Arief, para pemilih sudah mengetahui aturan baru pemungutan suara di tengah pandemi COVID-19.
Ia menambahkan meski TPS terpantau sepi, tak berarti tingkat partisipasi pada Pilkada Tangerang Selatan kali ini menurun.
Jadi TPS itu nggak sepi, tetapi memang kedatangan pemilih kita atur berdasarkan 5 kelompok jam itu tadi.
Jadi memang kita atur.
Dan kalau kelihatan seperti ini, berarti warga memahami apa yang dimaksud di dalam form C pemberitahuan itu.